Program strategis nasional pembangunan jalur kereta api Makassar Parepare rawan terhambat.
Pasalnya, pemerintah Kota Makassar menolak kereta api jalur darat dari Kabupaten Maros masuk ke wilayahnya.
Alasannya hal itu tidak sesuai dengan Perda tentang Rencana Tata Ruang dan Tata Wilayah tahun 2015.
Dalam regulasi itu disebut jalur kereta api yang masuk ke Makassar adalah melayang.
Jalur melayang menjadi pilihan guna mengurangi kemacetan, mengurangi banjir dan besarnya biaya pembebasan lahan.
Hal ini diungkapkan Wali Kota Makassar Muhammad Ramdan Pomanto saat jumpa pers di gedung DPRD Makassar Senin siang lalu.
Kalau ada opini yang dikembangkan, saya tidak tahu ini, saya lihat balai ini agak bermain politik. Tidak benar. Yang kami tolak adalah desain kereta api yang tidak memperlihatkan amdalnya, tidak menjelaskan konsepnya, dan tidak melibatkan pemerintah Kota Makassar.
Terkait hal ini, DPRD Makassar meminta pemerintah Kota Makassar dan Balai Pengelola Kereta Api Sulawesi Selatan untuk segera rembuk.
Guna menyelesaikan persoalan jalur kereta api darat atau jalur kereta api melayang.
Provinsi dan Kota Makassar. Kenapa?
DPR membuka ruang ini.
Karena kami kembali lagi, DPR adalah lembaga pengawasan tentunya.
Yang menurut saya sama seperti Pak Wali Kota, berkomitmen bahwa kita bersama-sama mendukung yang namanya proyek strategis nasional.
Jadi tidak ada istilah misalkan ada kalimat kata menolak dan sebagainya.
1000 persen Pak Wali ya.
Sementara pihak Balai Pengelola Kereta Api Sulawesi Selatan mengaku hanya melanjutkan kesepakatan sebelumnya.
Yakni jalur darat alias landed dan bukan jalur melayang atau elevated.
Pola jalur darat atau landed diyakini masih sangat memungkinkan.
Selain itu, jalur hanya melewati area yang kosong, juga tanpa konstruksi perlintasan atau perpotongan sebidang.
Antara jalur kereta api dengan jalur jalan raya.
Untuk mewujudkan jalur lebih 8 km dari.
Ke Makassar ini, Balai Pengelola Kereta Api Sulawesi Selatan harus membebaskan 83,94 hektar lahan.
Pemerintah pusat pun menggelontorkan 1,4 triliun rupiah, tapi hingga pekan ketiga bulan Juli belum ada perkembangan berarti.
Saya ini masuk di Sulawesi November tanggal 23, artinya sudah selesai. Saya hanya melanjutkan saja. 2021 saya masuk di Sulawesi tanggal 23, tapi penetapannya sudah selesai.

Jadi tidak ada.
saya hanya melanjutkan saja

Terkait dengan masalah apa? Di.
jadi tidak ada selanjutnya
kita hanya melanjutkan
terus kemudian tadi berkaitan dengan masalah di lokasi saya tidak jangkut dari anda
Sampaikan bahwa kita dikasih waktu untuk bisa menuntaskan pengadaan.
Jadi sekarang itu yang perlu kita fokuskan adalah bagaimana.
Kita mampu mengawal pembangunan ini supaya tuntas.
Jalur kereta Maros baru sepanjang 71 km akan segera dioperasikan Oktober nanti.
Sedangkan jalur Maros Makassar sepanjang 8 km rawan terhambat.
Jalur ini adalah bagian dari proyek pembangunan kereta api Makassar-Manado.
Alwi Fauzi, Makassar, Sulawesi Selatan.
Selatan. Aktivitas dari.